Saudara, ada tradisi khas masyarakat Kabupaten Flores Timur, Nusa Tenggara Timur dalam perayaan Paskah.
Semana Santa, tradisi selama 5 abad ini dikenal hingga dari luar Nusa Tenggara Timur.
Ikut dalam perayaan ini, warga mengikutinya dengan antusias.
Semana Santa adalah prosesi atau perarakan patung Yesus atau Tuan Ana melalui laut menggunakan sampan yang didayung dan diikuti para peziarah di belakangnya.
Dalam rangkaian yang sama, pada sehari sebelumnya, Jumat petang digelar perarakan patung Bunda Maria yang dinamai masyarakat sebagai Tuan Ma.
Perarakan dilakukan keliling kota Larantuka, Flores Timur, Nusa Tenggara Timur.
Semana Santa adalah tradisi keagamaan terbesar di Pulau Flores saat Paskah yang digelar.
Sejak 1662 dan kini sudah berusia lebih dari 5 abad.
Yang merayakan Semana Santa tak cuma peziarah dari dan asal Nusa Tenggara Timur, tapi dari wilayah lain di Indonesia.
Pada Paskah kali ini, ada 7.000 lebih peziarah yang datang.
Setiap tahun umat Katolika ikut ziarah ke sini, apa yang mereka inginkan itu biasanya dikabulkan.
Maka itu saya dengar dari cerita ke cerita, akhirnya.
Saya hari ini saya bisa ke Flores dan saya bersyukur, sangat bersyukur kepada Tuhan karena bisa saya ke sini dengan selamat. Nah.
Dalam tradisi Semana Santa, para peziarah merayakan Paskah dengan secara khusyuk mengikuti perarakan untuk mengenang Yesus yang wafat yang kemudian dimuliakan dalam kebangkitan.